Maaf dah, pasukan Kidayun.
Menyerang rumah ini dah.
Banyak sekali dah.
Kau tetap di kamar Tuan Sakti ini.
Saya mau lihat sendiri di luar ada apa.
Tapi ini demi kebaikan kamu.
Kamu sambil telepon.
Dan SMS Tuan Mudo Sakti.
Siapa tahu dibalas nanti.
Sakti, lo tuh ke mana sih?
Saya lagi ingin sendiri. Sakti.
Kamu tuh dari mana aja sih?
Dari tadi aku nelfonin kamu, tau gak?
Kamu tuh ke mana sih?
Sakti, kamu harus pulang sekarang.
Rumah kamu diserang Sakti.
Udah Sam dikeroyokin, kamu harus bantu, kamu harus pulang.
Sakti, gue serius ya.
Lo harus pulang sekarang juga.
Kasian keluarga lo, kasian bokap lo.
Semua udah beringas tau gak di halaman berantem.
Sakti, please pulang. Aku takut.
Kay, bangun, Kay. Kay.
Kay, ayo dong bangun, jangan bikin gue takut dong.
Kau ada di rumah kau sendiri, Kay.
Sekarang kau minum.
Sebenarnya apa yang terjadi, Kay?
Tadi aku kayak ngeliat harimau keluar dari dalam kitab.
Kay, lo tuh jangan bercanda mulu dong.
Mana ada sih harimau.
Keluar dari kitab, lo gila ya?
Jangan bikin kayak makin pusing.
Aku gak berhalusinasi.
Harimau itu tampak nyata.
Aku jadi semakin yakin sama legenda manusia harimau.
Dan aku juga curiga.
Ini pasti ada hubungannya sama ayah aku.
Bukan cuman kau yang curiga sama ayah kau, Kay.
Sejak kejadian di rumahku waktu itu.
Mereka pasti menutupi sesuatu dari kita.
Kamu benar, Lam.
Aku juga berpikir seperti itu.
Aku yakin banget pasti mereka menutupi sesuatu dari kita.
Aku jadi penasaran kayak sama kitab itu.
Aku yakin pasti ada sesuatu di dalamnya.
Aku jadi tertarik ingin melihatnya sekali lagi.
Alam, jangan, jangan, jangan.
Untuk buka kitab itu.
Aku takut bakal ada kejadian yang lebih besar lagi.
Tapi kamu juga jangan takut. Kita bakal selidikin masalah ini. Aku bakal cari tahu asal-usul ayahku. Siapa Rajo Langit?
Ini. Kenapa sampai dia bisa masuk dan menghabisi anak buahku yang ada di ruangan ini dengan mudah?
Podio, kenapa saya merasakan ada sesuatu yang berbeda pada anak ini? Ini waktu yang tepat untuk menguji kemampuan Sakti. Aku harap dia.
aku bakal cari tau asal usul ayahku